Menpora menyatakan bonus yang diberikan pemerintah adalah bersih tanpa dipotong pajak.
Usai pemberian bonus atlet Para Games oleh Presiden di Istana Bogor Sabtu siang, Menpora Imam Nahrawi mengatakan tidak mengetahui kebijakan NPC soal dana kontribusi.
Namun Imam memastikan besaran bonus yang diterima atlet pun bersih dan langsung ditransfer ke rekening para atlet.
Menurut Nurtani, imbauan tersebut tidak wajib dan diserahkan ke masing-masing atlet.
Pemerintah langsung mentransfer ke rekening masing-masing atlet, pelatih, dan itu utuh tanpa ada potongan pajak karena pajak dibayar oleh pemerintah.
Dan tentu masing-masing ada kelipatannya.
Pertama di single 1,5 miliar. Kalau dia dapat emas kedua maka ada hitung-hitungannya. Jadi tidak otomatis 1,5 miliar, satu kertas 1,5 miliar begitu. Demikian pula bagi double maupun beregu juga ada hitung-hitungan seperti yang kami berikan ke atlet di Asian Games. Persis gitu. Sama. Ya. Tapi kalau NBC meminta kontribusi 30% gimana? Wah, itu.
Internal NPC ya, yang pasti dari pemerintah sudah memberikan semuanya dan hak-haknya harus kita berikan sepenuhnya kepada mereka.
Tidak tahu urusannya, soalnya itu pribadi kita sendiri kalau kita mau ngasih, itu aja saya tahu.
Enggak saya tahu itu, soalnya kita kalau mau ngasih pribadi sendiri, kalau ada potongan saya nggak tahu urusannya.
Nominalnya juga nggak diwajibkan berapa gitu? Enggak, enggak.